Dapat dijadikan sebagai buah tangan.
Ada penyakit-penyakit setelah mengungsi gitu ya.
Saat ini gabungan petugas tengah konsentrasi kepada evakuasi korban.
Nama saya Sandra Fiona Long. Aku dramaturg dan translator.
Apa ya, kita orang menggunakan internet.
Atau potongan harga dan sejenisnya itu.
Gitu. Karena sekarang persaingan lembaga penyiaran itu.
Tapi kan seseorang juga mungkin penghasilannya bertambah.
Kita RON 92-nya kan di 12.500.
Itu pun bisa menyebabkan.
Terus pas masuk apa kesannya?
Belum lagi kemarin kita mau bongkar keterlambatannya di pelabuhan cuaca.
Terbukti dalam konteks beberapa kali pemilihan elektoral, politik elektoral itu kemudian menentukan suara dalam pilpres ke depan.
Kita lagi ngilangin egonya. Udah gitu kita punya ini juga kan, kita punya senior mentor kan, si Cacing kan, Wahyu kan.
Karena kita tidak mungkin mengetahui semua ASN yang ada di Kabupaten Kudus.
Waktu itu pernah juga 3x3 tapi apa kayak umum, antar umum gitu main di Penang.
Tidak punya pemikiran untuk bermain strategi satu.
Atau bagaimana bisnis usahanya ini masih bisa tetap berjalan?
Yayu juga gitu dulu sama. Kalau Yayu dulu beda lagi. Karena dulu Yayu kan home base-nya waktu itu di sekolah Ragunan. SMP, SMA sekolah khusus Ragunan.
Ya, kalau untuk buat air minum 10.000, 5.000 mah.
Nah, PT Transjakarta ini akan mewajibkan para calon penumpang untuk menunjukkan surat vaksin.